Saksikan Esports Star Indonesia Season 3 di GTV.
Kalau misal Kiki sama Mas Randy maternity shoot juga, gimana ya?
Udah rapi. Nah, yuk.
Ayo, udah dimulai, agak sini Mas, agak sini. Nah.
Aku berdoa dan minta sama Tuhan.
Dan sekarang aku juga punya oma, opa, dan semuanya.
Tuhan mempertemukan kita lagi.
Dengan cara yang tidak terbayangkan oleh mama.
Semoga mulai sekarang dan selamanya.
Kita tidak akan pernah berpisah lagi ya, Nak.
Pecah dah air matanya Andin.
Aduh, air mata gue juga, aduh, jangan turun.
Jangan, jangan, jangan.
Juga ya belajar.
Terus dari tadi.
Kepala Kiki ini kayaknya butuh refreshing deh.
Ngeluh aku daripada aja gini-gini terus.
Istirahat sejenak bisa kali ya.
Ya lumayan 15 menit, habis itu belajar lagi deh.
Biar nggak kaku-kaku banget kan kepalanya nih kan ya kan Ki.
Iya dong.
Pas suaminya pegang perut.
Istrinya senyum sumringah.
Mbak Andin cantik.
Sambil Aladin masih di perut dipegang gitu.
Terus Mas Al juga.
Kiki sama Mas Randy maternity shoot juga.
Ayo, ayo, udah dimulai agak sini.
Bentar ya, Mas, ya.
Kita pose dulu ya.
Udah siap ya? Ya.
Kan ini Putra Kidulnya kan on the way ya.
Nah, dikasih tahu.
Nah, terus difoto.
Nanti kasih hasil fotonya bagus ya.
Ini tulisannya harus dimasukin ya.
Sama muka kita berdua ya. Ya.
Kasih tahu loh ya kalau nggak enak mukanya ya.
Oke, siap-siap ya.
Nah, sini sini, Mas. Iya.
Oke, siap-siap ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sembarangan. Ini suami saya ya.
Enggak ya, Randy itu mau nikah sama saya.

Mbak nggak lihat.
Ini perut hasil perbuatan Mas Randy sama saya.
Terus itu datang-datang ucuk-ucuk katanya ngakuin tunangannya.
Gak ada, nggak boleh, nggak boleh.
Ini suami saya.
Ini suami saya.
Mbak, ini punya saya.
Gak baca apa ini?
Ah.
Kiki mau lanjut belajar lagi aja.
Hai Mas Al, Mbak Andin maternity shoot.
Kamu mau pergi ke mana lagi sih?
Aku mau keluar bentar, Ma.
mama nggak usah nungguin ya
Mama langsung tidur aja.
Mungkin aku baliknya agak malam lah.
Yaudah, Ma, aku jalan sekarang.
Apa ini ada hubungannya sama Elsa?
Malam-malam hujan begini.
Bawaannya jadi nakutin.
Takut ada medi.
Mana Pak Bos belum pulang lagi.
Iyalah, tumben amat ya.
Kok aku bisa tidur di sini sih?
Jam berapa sih sekarang?
Mas Al udah pulang belum ya?
Udah pulang kali ya.
Belum pulang dia.
Udah jam segini.
Mbak Andin belum tidur?
Belum, lagi nungguin Mas Al.
Mas Al belum pulang ya?
Tapi Kiki juga nungguin Mas sama Mas Al belum pulang, Mbak.
Hujan lagi.
Ntar aku telepon deh.
Gak aktif loh nomornya.
Gak aktif, Mbak.
Gede puter kayak gini lah.
Aduh, semoga Mas Al gak kenapa-kenapa ya.
Mbak Andin kenapa ya?
Kok kayak panik gitu?
Semoga Mas Al gak kenapa-kenapa.
Aduh, petirnya gede sekali.
udah jam sebelas sepuluh
Udah pulang belum ya?
mas al gak kemana
Gak aktif.

mas al sebenernya gucken butah
Uya!
Buka gerbangnya sekarang.
Bu Andin mau ke mana hujan-hujan begini?
Mana geledeknya kenceng banget lagi.
Buka gerbangnya sekarang, saya mau ke bandara.